Senurjati, aku perintahkan kalian berdua untuk menemani Senopati.
Sancang Lodaya menyelesaikan masalah di perbatasan. Berangkatlah malam ini juga.
Sandika Ayahanda. Sendika Gusti Prabu. Sendika Gusti Prabu.
Matahari sudah terbenam. Tapi kau belum sadar juga.
Selasi, kamu sudah sadar?
Kami ingin melapor.
Paman Kuranda Geni.
Sudah melawan kami berdua.
Ampun Gusti Prabu.
Dia memang masih hidup ternyata.
Dan ilmu kanuraganya.
Dia hampir saja melukai.
Raden Kian Santang.
dia hampir saja melukai
Apakah kau baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Paman Sancang Lodaya sudah menolongku.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Bahwa telah terjadi.
Yang dilakukan oleh pasukan kegelapan.
Mereka mengobrak-abrik desa di perbatasan.
Bahkan membunuh penduduk yang tidak berdosa.
Aku yakin sekali.
Kalau pasukan kegelapan itu.
Adalah anak buah.
Dari
aku juga berpendapat seperti itu

Aku juga berpendapat.

pakar sanjang lodaya

aku juga berpendapat seperti itu

Untuk menyelesaikan masalah di perbatasan.
Bawalah satu pasukan prajurit bersama.
Sendika Gusti Prabu.
Aku mencemaskan Guru Sancang Lodaya.
Dia baru saja diangkat menjadi.

Dia belum sepenuhnya mengenal seluruh watak prajurit.
Aku
Bagaimana jika Kanda mengutus
Raden Walangsungsang dan.
Untuk menemani Senopati Sancang Lodaya.
Baik.
Karena mereka berdua sebelumnya pernah memimpin pasukan.
Dan keduanya juga sangat dipatuhi oleh seluruh prajurit Pajajaran.
Aku perintahkan kalian berdua.
Untuk menemani Senopati Sancang Lodaya.
Menyelesaikan masalah di perbatasan.
Masuk.
Berangkatlah malam ini juga.
Sandika Ayahanda.
Sendika, Gusti Prabu. Sudah siap semua.
Baik, Senopati. Baik, Paman. Raden, sebaiknya kita berbagi tugas. Raden kasih
Utara. Sementara.

Semuanya sudah berjalan sesuai rencana.
Senopati Sancang Lodaya.
Dan Raden Walang Sungsang.
Mereka telah keluar dari istana.
Kamu memang bisa.
Sudah keluar dari istana.
Tinggal dua lagi.
Yang menjadikan jalan.
Dan Raden Kian Santang.
Kamu benar, Balapati.
Dan dua orang itu.
Akan menjadi.
Kalian.
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
Aku
Tapi.
dan raden kiansanta
Caranya.
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
Aku
dan raden kiansanta
Aku
dan raden kiansanta
Hahaha.
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta
dan raden kiansanta